Keuntungan yang dirasakan para petani dengan metode ini sejak pohon berusia 3 tahun dari masa tanam.
Kita kalau di pet kurang lebih di angka 50-an.
Doli meminta persetujuan seluruh anggota dewan yang hadir.
Saya kira tidak khawatir, saya tidak mengatakan kalau emas akan turun, terkoreksi mungkin benar ya setelah rally di 2023. Koreksi itu biasanya adalah hal yang wajar ya.
Dalam banyak kasus kekerasan seksual.
Nah, volatilitas tinggi inilah yang menyebabkan investor harus siap mental.
Fahmi dan kawan-kawan juga menerima order memotret olahraga lain.
Peraturan Menteri Komunikasi dan Informatika tahun 2020 tentang PSE lingkup privat mewajibkan PSE lokal maupun asing untuk mendaftarkan entitasnya hingga tanggal 20 Juli 2020.
Bima Sakti kerja sama Unmer itu 100%.
Hingga Oktober ini, Fed Fund Rate telah naik 5 kali dan berada di level 3,25 untuk menekan inflasi di Amerika Serikat.
Multiplier effect yang dia memengaruhi harga-harga komoditas seperti telur dan sebagainya yang saat ini juga.
Tetapi mulai akhir tahun lalu mereka mulai masuk lagi ke pasar kita.
Atau debat kedua dari rangkaian 5 kali debat.
Penegakan hukum dengan menggunakan Undang-Undang Konservasi Sumber Daya Hayati.
Bahwa dahulu kita itu.
Nah, tugas investor adalah membeli saham itu tidak spekulasi lagi gitu ya.
Mas, tapi katanya denger-denger ada ini nih, ada.
Dibebasin kalau buat olahraga.
Iya, sering banget kayaknya orang-orang latihan di situ ya.
Membuka program dicari orang Betawi yang mau melestarikan batik Betawi.
Pastikan bahu kiri kanan tetap sejajar serta rileks ya.
Akang sendiri kalau punya emas, emasnya ada yang ngambil, marah nggak?
Agassi, Miguel, gitu-gitu sih.
Total belanja Rp400.000.
Namun juga di sana juga ada suatu kelonggaran.
Dan dalam persaingan klasemen MotoGP kali ini,
Itu dicontohkan oleh Abraham sendiri.
Sekarang uncertainty itu semakin meningkat ya. Kita tidak pernah tahu COVID itu bisa sampai begitu.
Meskipun juga saat ini harganya belum kembali normal Pak ya gandum Pak ya.
Jadi itulah tiga strategi atau solusi yang bisa dilakukan.
Oh iya ya, dari TK kan katanya tuh.
Apa namanya, jaring apa Jaring pengaman.
Manufaktur yang 2 bulan terakhir itu terkoreksi.
Pak Denny ini bertugas di Shanghai, Tiongkok.